Iya Surti, iya nyomud, ini Surti di sini.
Ternyata kamu punya saudara kembar.
Kamu ngelihat saudara kembar kamu makhluk halus?
Makhluk halus eh. Enggak nyomud deh. Makhluk halus motor gitu. Eh, motor. Eh. Astagfirullah nyomud.
rey hajar terus rey
Hajar terus, hajar terus.
Tadi musuhnya Boy? Ray, Ray, Ray, aja Ray.

Aduh, Ma, enggak deh, Mama gak tega deh.
Mama gak tega ngeliat si Boy babak belur kayak gitu.
Aduh, Pak. Aduh.
Mama harus tenang, ya. Mama harus percaya sama Boy. Oke?
lihat mama harus percaya sama boy

Black Cobra!

lihat mama harus percaya sama boy
Tunggu.
Nggih.
Reva istirahatnya kan pasti rada lama nih.
Lo ikut gue yuk ke pertandingan, please nonton Boy.
Kayaknya gue gak bisa deh, Mel.
Tapi bokap gue juga pasti gak bakalan ngizinin.
Gimana kalau kita bikin strategi yang kayak waktu itu?
Yang Sukti teh nyamar jadi Non Repa tiduran di kasur.
Aduh, kayaknya gak mungkin deh, Bi.
Kan waktu itu kita udah pernah ketahuan.
Kalau misalnya tiba-tiba aja Mahmud datang ke sini terus ngecek.
Iya ya, terus gimana dong kalau begitu teh?
Sedangkan lo pergi ke pertandingan.
Boy itu lebih butuh lo daripada gue.
Iya betul, betul, betul. Betul itu ya betul.
Gue gak mungkin biarin lo ada di sini.
Nanti kalau misalnya ketahuan lo bisa kena masalah.
Nggak, mendingan gue di sini aja gak apa.
Lo mau ya? Please.
Non, Non teh sebenarnya teh cinta nggak sih, sayang nggak sih sama si Den Boy teh?
Reva, kalau gue di sini, gue gak ada di sana, itu gak apa-apa.
Tapi Boy itu lebih peduli sama lo, dia perlu sama lo.
Dia gak perlu gue.
Neng Meli nanti teh tidur di sini ya, di kasur.
Tapi madepnya jangan ke sini, ke pintu.
Yang waktu itu kayak Surti ya.
Tapi rambutnya nanti digerai.
Mel, kenapa lo mau ngelakuin ini semua buat gue?
Gue cuma mau tahu kenapa lo mau berkorban sejauh ini, padahal ini kan gak ada untungnya sama sekali buat lo.
Reva, kita ini tuh sahabat.
Gue gak mau sahabat-sahabat gue sedih.
Gue maunya liat semua bahagia.
Gue gak mau lagi lo berdua.
Cuma berantem doang gara-gara hal kecil.
Tidur, tidur.

Apaan sih lo? Seharusnya lo di dapur, ngapain lo di sini?
Heran gue sama lo ya.
Lo ngeliat apaan sih sebegitunya?
Gue mencium bau-bau sesuatu yang
Bikin hati gue menjadi tanda tanya.
Katanya tunggu di sini.
Iya Surti, iya nyomud ini Surti di sini.
Kamu punya saudara kembar?
Kamu ngelihat saudara kembar kamu makhluk halus?
Malu atuh sih.
Makhluk halus motor gitu.
Nyomud teh jangan begitu.
Nih lihat nih, jantung Surti mau jatuh.
Lebay gak?
Mendingan sekarang lo bikinin gue jus.
Kau baru ingat?
Sekalian susu anget buat Tuan.
Buat Tuan, jus buat saya.
Cus buat nyomud.
Apa GPL teh?
Gak pakai lama.
Gak pakai lama.
Gak pakai lama.
Sini. Sini balik, balik, balik, balik.
Say goodbye dulu buat makhluk halus.
Masuk makhluk halus.
Surti kerja dulu.
Jantung Susi mau copot gak jadi.
Mudah-mudahan si Non Repa teh pergi teh dengan selamat.
Rela berkorban, siap meluncur buat si nyomud yang bawel.
Tadi itu lo bagus lu bertahan. Tapi ronde kedua lu jangan banyak.
Tetep aja tapi lu kelas tenaganya dia. Bener kata Babe, dan inget sama
Dia nyerang, gue tahan, dan lu.
Udah mulai lagi, Mas.
Kamu kok antusias banget nonton ini?
Ya cuma pengen lihat aja.
Cowok yang dibangga banggain sama anak kita sehebat apa sih, Mas?
Apa dia lagi nonton juga?
Yang ada dia khawatir sama Boy.
Yang ada dia kepikiran Boy terus menerus.
Yang ada usaha kita sia-sia dong, Mas.
Terus kita gimana dong?
Kok pake nanya ya, harus kita larang dong.
Kasian Revanya, psikisnya jadi rusak.
Yaudah, Mas ke kamar Reva dulu.
Sampai jumpa.